Dua gudang pabrik sarung tangan PT Mitra Saruta di Gresik, Jawa Timur, Kamis kemarin dilalap si jago merah.
Penyebab kebakaran diduga akibat korsleting mesin boiler.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Kobaran api begitu cepat membesar hingga menimbulkan kepulan asap hitam pekat di udara.
Dan terlihat hingga radius 5 km dari lokasi kebakaran.
Material yang mudah terbakar ditambah hembusan angin kencang.
Dengan cepat meludeskan dua gudang berisi tumpukan ribuan ton potongan kain bahan sarung tangan.
Sebanyak 7 unit mobil pemadam kebakaran dari Pemkab Gresik, Pemkot Surabaya, dan Sidoarjo.
Dikerahkan untuk memadamkan kobaran api.
Sementara petugas keamanan setempat dibantu petugas Polsek melakukan pengamanan di sekitar lokasi kebakaran.
Menurut pihak kepolisian, api diduga berasal dari mesin boiler yang mengalami korsleting.
7 PMK dari Surabaya, Gresik, juga dari Sidoarjo dan Mojokerto. Dugaan sementara api dari mana?
Dugaan sementara api dari konsleting mesin boiler.
Menurut keterangan dari saksi yang pertama kali mengetahui.
Dan yang terbakar ini apa aja ini yang terbakar?
Jadi bahan hafalan itu bahan baku dari pabrik ini produksi sarung tangan.
Tidak ada korban jiwa.
Namun akibat kebakaran dua gudang produksi sarung tangan ini,
Aktivitas pekerja produksi dihentikan.
Dan barang bahan produksi di.
Evakuasi ke tempat yang aman menghindari kobaran api.